Seputar kabar gugatan cerai yang dilayangkan mantan Gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok terhadap istrinya.
Yang terus menuai perhatian dari warganet.
Tidak hanya komentar di media sosial.
Kali ini tanggapannya muncul dalam bentuk petisi online.
Dan meminta Ahok untuk memikirkan kembali gugatannya itu.
Berhembusnya kabar gugatan cerai yang dilayangkan mantan Gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Terhadap istrinya, Veronica Tan.
Ternyata mendapatkan perhatian khusus dari netizen Indonesia.
Tidak hanya berbagai komentar di media sosial.
Kini muncul sebuah petisi bertajuk.
Batalkan gugatan cerai Pak Ahok kepada Ibu Veronica Tan.
Pada petisi yang dibuat oleh akun Lisa Ocha ini,
Tertulis keinginan pembuat petisi agar Ahok membatalkan gugatan.
Pembuat petisi berharap petisi ini dapat menggugah hati Ahok.
Untuk mempertimbangkan kembali keputusannya menggugat cerai Vero.
Hingga Selasa siang,
Petisi tersebut telah ditandatangani 7.838 netizen.
Dari target 10.000 tanda tangan.